Kita akan langsung ke TPS 16 di Jemursari, Surabaya.
Maksud kami Jemur Wonosari Surabaya.
Saat ini di layar kita lihat bagaimana Khofifah Indar Parawansa sudah memberikan hak suaranya.
Ia memasukkan surat suaranya ke dalam kotak suara.
Didampingi oleh kerabatnya atau keluarganya.
Dengan ini artinya kedua calon gubernur baik Khofifah Indar Parawansa maupun Saifullah Yusuf atau Gus Ipul.
Sudah memberikan hak suara dalam
Pemilihan Gubernur Jawa Timur.
Gus Ipul sendiri sudah memberikan suaranya pada pagi hari tadi.
Sedangkan Khofifah Indar Parawansa baru saja selesai memberikan hak suaranya.
Dan memasukkan surat suara ke dalam kotak suara.
Ini merupakan ketiga kalinya Khofifah Indar Parawansa ikut dalam kontestasi pemilihan Gubernur Jawa Timur.
Di mana dua kali keikutsertaannya ternyata dirinya belum beruntung.
Karena tidak memenangkan kontestasi Pilgub Jawa Timur beberapa waktu yang lalu.
Dan saat ini Khofifah Indar Parawansa dapat Anda saksikan sedang mencelupkan jari ke tinta.
Ini menjadi salah satu tanda di mana sudah memberikan hak suaranya.
Hanya boleh satu kali memberikan hak suaranya.

justru akan ber aucune kesalahan
jnantro sudah menang
Untuk media.
Yang menarik dalam Pilgub Jawa Timur kali ini ada sekitar 30,1 juta orang yang masuk dalam daftar pemilih tetap.
Di mana ke 30,1 juta orang ini diharapkan bisa memberikan hak suara mereka untuk menentukan siapa pemimpin Jawa Timur 5 tahun ke depan.
Sejumlah isu juga menjadi salah satu hal yang diangkat oleh para pasangan calon untuk bisa merebut hati para
Pemilih. Kita tahu bahwa di pasangan calon nomor 1 maupun 2 ada sosok wanita. Di pasangan calon nomor 1 ada Khofifah Indar Parawansa.
Sedangkan di nomor urut 2 ada Putih Guntur Soekarno. Mereka selalu mengedepankan isu-isu tentang

bara tumang memperedunkan dirinya
tapi makah sebagian quatro minggu api yang ingin terus menunggunya tak ci sampai waktu makhluk tersebut